Kamu jadi orang baik. Mama kenapa sih?
Kok tiba-tiba marah gak jelas gini?
Ini aku matiin dulu teleponnya ya.
Jangan-jangan apartemennya Ricky.
Aku harus ke sana.
Aduh, ini mama kenapa sih?
Ngapain nanya gue ada di mana terus minta share loc?
Ini kalau sampai tahu gue ada di sini.
Mama pasti bakal marah banget sama gue.
Eh, tunggu deh.
Tapi kan mama gak tahu tujuan gue sebenarnya ke sini ngapain.
Mama pasti taunya kalau gue ke sini ketemu sama Ricky.
Untuk memperingati dia supaya jauh dari gue.
tapi sekarang aku saja udah habis
ya knitting udah kok
nah violent banget sih nanti itu
kayaknya lagi kinetic turns
t galleries ga ada
nah gak ada
Aduh, kenapa ada Randy sih di sini?
Gue harus telepon Ricky sekarang.
Rick, gue ada di depan apartemen lo.
Sekarang lo ketemu sama gue.
Sa, gue seneng banget ditelepon sama lo.
Biasanya kan gue yang selalu nelfon lo.
Itu juga ngangkatnya lama.
Udah deh, Rik, gak usah banyak ngomong.
Buru-buru banget sih, Sa.
Ketemu sama gue di lobi.
Sekarang yang butuh gue apa lo?
Kalau lo yang butuh, lo aja yang ke sini.
Enggak, gue tunggu di lobi.
Lo yang butuh sama gue.
Lo aja yang ke sini.
Rick, turun nggak?
Kalau lu gak mau turun, gue yang pergi.
Dengar gue ya.
Kalau lo pergi.
Gue bakal sebarin hasil tes DNA Keisha.
Gue akan bikin perhitungan.
Kenapa harus nanti?
Kenapa nggak sekarang, Sa?
Emang lo punya kartu mati gue, Sa?
Gak ada, Sa.
Karena kartu mati lo.
Itu ada di gue.
Karena gue datang ke sini.
Mau kasih penawaran ke lo.
Sekarang gue lagi bujuk Nino.
Untuk ambil hak asuh Rena lagi.
Masa kecelakaan belum selesai.
Dan sekarang masalah hak asuh Rena.
Aku gak bisa diam kayak gini aja nih.
Aku harus mulai bertindak.
Pak Yuda.
Kapan ada waktu bisa ketemu dengan saya?
Tentang masalah hak asuh Rena.
Tentang masalah dulu yang diungkit kembali, Pak.
Terima kasih banyak.
Mungkin aku pasti akan bingung, Sa.
Untuk ngadepin kamu apalagi tentang masalah Rena ya.
Tapi aku gak akan bisa diem aja.
Aku akan ngelakuin sesuatu supaya kamu kalah.
Harusnya sekarang ini kamu itu hidup tenang.
Kenapa bikin masalah baru lagi, Nak?
Dibilangin berkali-kali stop berhubungan sama Ricky.
Tapi kenapa anak itu gak ada kapoknya?
Dan malah sekarang laporin Andin ke polisi.
Kamu maunya apa sih, Sa?
Mama jadi sedih, Sa.
Mama ngerasa gagal menjadi orang tua.
Karena mama gak bisa bikin kamu jadi orang baik.
Posternya lucu banget.
Ini satu buat kamu, takutnya kamu lupa.
Makasih ya. Sama-sama.
Anak-anak, perhatikan ya semuanya.
Miss mau bagi kalian menjadi beberapa kelompok.
Buat ngerjain tugas ya.
Rena, semoga kita satu kelompok ya. Satu kelompok ada 4 orang.
Kelompok yang pertama. Ya.
Ada Aldi, Didi, Joanna, dan Reina.
Ada Marisa.
Bintang, Anzani, dan Keizar.
Kelompok yang ketiga. Gimana?
Ada Kavi, Kita
Kelompok sama Aldi. Michelle dan
Kan kemarin juga udah baikan. Kelompok yang keempat ada Nazrin.
Dan kelompok yang terakhir.
Ada Zelin, Sabita, dan Safira.
Aldi masih kayak gitu.
Ya udah, gak apa-apa.
Apa?
kita bisa berkumpul dengan mereka
Berhubung sebentar lagi jam istirahat.
Sesuai kelompoknya masing-masing ya.
Di, kita sekelompok sama anak yang manja.
Yang ke sekolah aja masih dianterin.
Udah, gak usah ribut.
nanti gak dibagi makanannya
di kita sekelompok sama yang manja
yang ke sekolah aja masih dianterin

Jam istirahat.
Sekarang kalian boleh pindah tempat duduknya.
Sesuai kelompok masing-masing ya.
Ngancem-ngancem gue mau nyebar tes DNA nya Keisha.
Lo harus sabar.
Lo harus tenang ngadepin Ricky.
Ada saatnya lo akan balas dendam ke dia.
Dan dia gak akan gangguin lo lagi.
Mama ngapain di sini, Ma?
Kamu juga ngapain di sini?
Ini apartemennya Ricky kan?
Udah berkali-kali mama bilang sama kamu.